Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Meskipun didesak PDI Perjuangan merombak kabinetnya.
Presiden Jokowi tampaknya bergeming.
Rabu Pon 1 Februari yang ditunggu-tunggu.
Ternyata tidak terjadi reshuffle Kabinet Indonesia Maju.
Apakah Presiden Jokowi memilih menjaga soliditas partai koalisi pendukungnya?
Di tengah ketegangan hubungan Partai Nasdem dan PDI Perjuangan.
Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling ujung.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Golkar Bang Nurdin Halid.
Selamat malam Bang Nurdin.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, terima kasih sudah hadir jauh-jauh.
Ada Ketua DPP Partai Nasdem Effendi Koiri.
Selamat malam Gus Coy.
Selamat malam Mbak Nana. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Sejuk sekali ya kalau ada Gus Coy di sini ya.
Udah dua kali datang ke sini loh.
Ada politisi sekaligus jurubicara dari PDI Perjuangan.
Bang Rifki Karsayuda. Selamat malam, Bang Rifki.
Jadi PDI Perjuangan itu sudah menyusun daftar jurubicaranya yang muda-muda.
Salah satunya adalah Bang Rifki.
Dan masih bersama dengan Direktur Eksekutif Carta Politika Mas Yunarto Wijaya.
selamat malam mas sopo
Selamat malam, Nana.
Dan bergabung juga melalui sambungan virtual Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Sriwijaya,
Ini teman-teman pemilih muda.
Ataupun bertanya kepada para narasumber.
Karena kalian bayar pajak juga.
Yang pajaknya itu diberikan untuk membayar gaji para menteri.
Jadi apakah perlu reshuffle kabinet?
Nah, kalian bisa bersuara, kalian bisa memberikan kritik.
Kepada partai-partai koalisinya Pak Jokowi di sini.
Saya mau pertama kali ke PDI Perjuangan dulu.
Bang Rifki, nah Rabu Pon 1 Februari udah lewat.
Ternyata desakannya PDI Perjuangan ini.
Sepertinya tidak didengar sama Presiden Jokowi.
Pdi Perjuangan merasa tidak diakomodasi oleh Presiden Jokowi.
Makanya nggak ada reshuffle kabinet?
Presiden Jokowi dan saya dan kader-kader PDI Perjuangan yang lain itu sama.
Kami berada dalam satu rumah.
Pola komunikasi kami dalam satu rumah tentu sangat baik.
Secara moral dan konstitusional, nak.
Kami bertanggung jawab kepada pemerintahan ini.
Karena bukan hanya sebagai partai pengusung Pak.
Kami juga diberikan mandat oleh rakyat.
Sebagai partai pemenang pemilu dalam dua pemilu terakhir.
Sehingga dalam posisi itu kami tentu harus terus melakukan pengawasan.
Kepada pemerintahan ini.
Kepada presiden, kepada para pembantu presiden.
Dan secara internal kami memberikan report secara berkala kepada presiden.
Terkait dengan kinerja kinerja para pembantu presiden.
Salah satu indikator yang kami gunakan.
Untuk melihat kinerja para pembantu presiden di kabinet itu adalah.
Kami menggunakan mata telinga 128 anggota fraksi PDI Perjuangan di DPR RI.
Yang bertugas disuruh alat kelengkapan dewan.
Kami memiliki fakta, data, dan seluruh instrumen untuk menyatakan bahwa pengawasan yang kami lakukan.
Itu bukan berdasarkan atas kebencian.
Tapi berdasarkan atas data.
Ambil contoh misalnya.
Pernyataan Pak Jarod Saiful Hidayat.
Beliau adalah ketua Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Sekaligus kader partai yang ditugaskan di Komisi 4 DPR RI.
Komisi 4 DPR RI itu mitra kerjanya salah satunya adalah Kementerian LHK dan Kementerian Pertanian.
Kebetulan dua menterinya dari Partai Nasdem.
Jadi itu kebetulan ya?
Kebetulan dari Partai Nasdem.
Kalau kita ikuti RDP, rapat dengar pendapat Komisi 4 DPR RI.
Dengan dua menteri itu banyak sekali catatan.
Yang diberikan bukan hanya oleh PDI Perjuangan.
Tapi oleh hampir seluruh fraksi di DPR RI.
Ada proyek-proyek strategis nasional.
Yang merupakan direktif dari presiden.
Presiden misalnya menugaskan kepada Menteri Perhubungan.
Untuk memindah pelabuhan dari Sungai Musi di Palembang.
Menjadi pelabuhan samudera.
Agar kemudian pelabuhan itu bisa lebih kompetitif.
Menjamin bagaimana hilirisasi, industrialisasi dan seterusnya.
Lokasi yang ditentukan oleh Kementerian Perhubungan.
Sesuai dengan direktif Presiden.
Itu berada di kawasan hutan.
Memerlukan kemudian pelepasan kawasan hutan.
Area penggunaan lain.
Tapi kemudian bertahun-tahun.
Saya ingat lebih dari 2 tahun.
Izin pelepasan kawasan hutan itu tidak diterbitkan oleh Kementerian LHK.
Ini direktif presiden.
Itu diperlambat sedemikian rupa.
Bayangkan kalau kemudian.
Pengajuan izin itu dilakukan oleh.
Bukan dalam konteks proyek proyek strategis nasional.
Jadi PDI Perjuangan sekali lagi.
Statementnya pada kebencian.
Kenapa kami mengusulkan reshuffle?
Karena kami melihat dari kinerja dan indikatornya jelas.
Dari 128 anggota DPR.
Fraksi PDI Perjuangan.
Itu melihat data hanya dua menteri Nasdem saja.
Yang kemudian kinerjanya buruk?
Ada menteri lain?
Kenapa yang disebut di publik itu hanya dua?
Dan kebetulan itu dari Partai Nasdem.
Pak Jarod ditugaskan di Komisi empat.
Apa yang beliau lihat.
Apa yang beliau saksikan.
Dan
Pengawasan yang melekat pada diri beliau.
Jadi saya ingin menjelaskan pada forum yang baik ini.
Tadi Nana membuka acara kita dengan mengatakan.
Bahwa PDI Perjuangan mendorong reshuffle.
Karena ada deklarasi calon presiden Anies Baswedan.
Itu pernyataan Pak Jarod Saiful Hidayat.
Di kantor DPP PDI Perjuangan.
Mengatakan bahwa salah satunya selain faktor kinerja.
Adalah faktor politik.
Karena Partai Nasdem mendeklarasikan.
Anies Baswedan sebagai bakal calon presiden.
Itu pernyataan resmi dari ketua DPP Anda, Pak Jarod.
Jarod mengatakan ada faktor politik.
Kita berada dalam satu ruang koalisi yang sama.
Di pemerintahan dan di parlemen.
Tentu mestinya segala keputusan keputusan penting.
Dalam konteks politik kita diskusikan bersama.
Ada silaturahmi politik yang harus kita lakukan.
Komunikasi politik yang kita lakukan.
Kalau kemudian fatsun fatsun itu dilanggar.
Sebagai dalam tanda kutip.
Fatsun yang mana ini yang dilanggar?
Kalau komunikasi kenapa nggak komunikasi dulu?
Nasdem kenapa harus terbuka?
Loh, kenapa Nasdem juga tidak komunikasi dulu dengan baik-baik?
Dengan kami kan bisa dibalik juga begitu.
Nah, karena itu ini nggak usah kita perpanjang.
Dalam pandangan PDI Perjuangan.
Reshuffle itu senafas dengan keinginan rakyat.
Oke, berarti urgent.
Kalau menurut PDI Perjuangan urgent ya.
Perjuangan itu tidak pernah menutup mata.
Dan menutup telinga atas kehendak rakyat.
Kami menghidupkan struktur partai, mesin partai.
Untuk terus mendengar.
Dan itu yang diperintahkan oleh Ibu Ketua Umum.
Oke, karena partai wong cilik.
Oke, jadi urgent menurut PDI Perjuangan.
Semua partai, semua wong di Indonesia ini.
Direpresentasikan oleh PDI Perjuangan.
Jadi menurut PDI Perjuangan urgent Pak Jokowi melakukan reshuffle saat ini?
Oke, saya mau tanya ke Golkar.
Bang Nurdin, menurut Golkar sepakat nggak dengan PDI Perjuangan?
Bahwa Pak Jokowi urgent melakukan reshuffle kabinet saat ini?
Jadi reshuffle itu dalam konteks pemerintahan adalah hak daripada.
Kepala pemerintahan oleh presiden.
Untuk mengganti, merombak, membenahi.
Kalau saya berpandangan bahwa saat ini.
Sampai kepada masa periode Pak Jokowi Oktober 2000.
Itu sudah sangat riskan untuk melakukan reshuffle.
Kalau pendekatannya yang disampaikan tadi.
Oleh Sangat riskan. Sudah sangat riskan.
Kenapa? Karena sekarang ada dua faktor yang perlu dipertimbangkan oleh presiden.
Pertama adalah kita saat ini menghadapi sebuah situasi yang katanya tidak menentu.
Banyak hal yang harus dibenahi dalam negeri.
Oleh karena itu perlu kestabilan.
Kestabilan politik, kestabilan untuk membangun ekonomi.
Kemudian yang kedua adalah tahapan pemilu ini sudah berjalan.
Tapi kalau pendekatannya kinerja, itu adalah hak murni presiden.
Untuk memperbaiki daripada kinerja pemerintah.
Itu adalah hak presiden. Ya.
Tapi kalau pendekatannya ada unsur politiknya tanda petik.
Saya tidak setuju.
kenapa karena koalisi ini adalah ibaratkan dalam sebuah kondisi yang berbeda
Koalisi ini adalah ibaratkan dalam sebuah rumah besar.
Dia rumah Indonesia.
Tapi ada rumah-rumah yang tidak bisa diintervensi oleh rumah besar itu.
Jadi sesama pemilik kamar tidak boleh saling mengintervensi.
Jadi dalam konteks untuk pemerintahan secara menyeluruh.
Dalam semua sektor pembangunan.
Itu adalah wajib koalisi untuk satu dengan presiden.
Tapi dalam hal yang bersifat internal yang tidak rumah besar itu.
Itulah hak, tidak boleh diintervensi oleh siapa pun.
Jadi bukan soal etis tidak etis.
Ada hak yang harus diberikan kepada koalisi secara penuh.
Tapi ada hak yang dimiliki oleh partai yang tidak ada hubungan dengan koalisi.
Nah, misalnya gini.
Golkar juga sebetulnya kan sudah mendeklarasikan calon presidennya.
Itu Pak Erlangga sejak 3 tahun yang lalu.
Pak Prabowo juga sudah mendeklarasikan diri sebetulnya sebagai calon presiden.
Kenapa kemudian sekarang ini ada politisi atau publik yang mendesak?
Kepada presiden untuk reshuffle.
Karena faktor adanya calon presiden yang diumumkan yang memang menjadi pesaing.
Masuk tiga besar dari surveinya Pak Yunarto, survei siapa pun.
Ini maksudnya Anies Baswedan.
Iya, itulah maksudnya.
Langsung aja disebut.
Nana aja yang sebut apa-apa.
Gitu. Karena yang dulu.
Dalam dinamika politik ini adalah hal yang biasa.
Dan menurut saya sangat sehat demokrasi kita ketika ada partai yang lebih awal menyampaikan.
Calon presiden setahun yang lalu juga sudah saya menyampaikan.
Soal Pak Ganjar kalau tidak punya rumah di rumahnya bisa ke Golkar gitu.
Ditampung lah sama Golkar.
Bersanding sama Pak Airlangga itu setahun yang lalu.
Tapi kemudian tidak menjadi viral seperti sekarang karena bukan diumumkan oleh ketua umum partai.
Kalau ketua umum partai itulah.
tapi itu dalam demokrasi politik
Menurut saya ini adalah menyehatkan demokrasi kita.
Karena banyak pilihan-pilihan oleh rakyat untuk melihat pemimpin yang terbaik.
Jadi menurut Golkar, Golkar merasa tidak adil kalau misalnya dalam satu payung koalisi.
Ada satu partai yang mendorong partai lain untuk di reshuffle.
Ataupun menilai partai lain untuk di reshuffle.
Ataupun ditendang dari koalisi begitu?
Golkar nggak nyaman dengan kondisi itu.
Kalau pendekatannya politis menurut saya itu tidak tepat.
Karena ada hal yang bersifat politis yang tidak bisa dicampuri oleh koalisi.
Koalisi ini akan utuh insya Allah, Golkar, Nasdem semua.
Dan Pak Surya juga kita dengar itu.
Harga mati koalisi ini untuk mendukung Pak Jokowi sampai 2024.
Untuk pembangunan bangsa dan negara.
tapi hal hal yang berkaitan persiapan sesudah dua ribu dua puluh empat
2024, Oktober 2024 itu adalah hak partai.
Itu adalah merupakan ranahnya partai untuk menentukan itu.
Tidak boleh campur orang lain.
Tetapi perlu ada koalisi.
Perlu ada kolaborasi.
Saya mau ke Nasdem sebagai pihak yang didesak-desak untuk keluar.
Nasdem merasa bahwa presiden tidak terprovokasi dengan desakan PDI Perjuangan.
Untuk mereshuffle menteri-menteri Nasdem di kabinet?
Kayaknya enggak, alhamdulillah.
Masih ada loh Rabu Pahing tanggal 15 Februari.
Di bulan Maret masih ada Rabu Pon Rabu Pon berikutnya.
Tadi sesuai yang dibilang oleh Mas Toto.
Jadi pertama saya seiring senada dengan pendapat.
Bukan sesuai tempat duduk. Oke.
Ini kita juga nggak tahu.
Bin Khalid senior saya.
Dulu waktu saya jadi wartawan itu sering menginterview beliau.
Baik, jadi setelah Pak Surya ketemu Presiden.
Presiden ketemu Pak Surya ngobrol panjang mungkin 1 jam lebih.
Saya tidak tahu persis detail detailnya seperti apa yang dibicarakan dalam forum itu di istana itu.
Tapi intinya adalah semua happy, semua senang.
Sudah itu sudah ditaruh di meja aja, di bawah meja.
Desakan-desakan ini itu.
Ya, artinya sekarang sudah sejuk.
Jadi menurut Gus Coy, menurut Nasdem.
Presiden gak jadi reshuffle kabinet itu setelah Pak Surya ketemu Pak Jokowi.
Saya nggak tahu, tetapi intinya sudah sejuk.
Sudah happy happy berdua, sudah ada komunikasi.
Sebelumnya nggak ada komunikasi sekian bulan.
Sekarang sudah ada komunikasi.
Bagi kami Nasdem.
Sudah kita serahkan apa yang disampaikan Pak Surya kepada Presiden.
Apa yang disampaikan Presiden pada Pak Surya.
Selama beberapa bulan tidak ada komunikasi sehingga ada spekulasi yang beragam di masyarakat ini.
Tentang hubungan Pak Surya dan Pak Jokowi.
Nah, dari situ sudah kita ke depan.
Satu bagi Nasdem.
Diperintahkan seluruh kadernya.
Mendukung full pemerintahan Pak Jokowi.
Kebijakan Pak Jokowi.
Sampai 2024.
Persiapan untuk dua ribu.
Kita punya kandidat sendiri.
Kita persiapan itu, kita bekerja untuk itu.
Untuk pemilu 2024.
Kata Bang Nurdin tadi.
Ini kedaulatan partai, hak partai.
Untuk mempersiapkan diri.
Karena partai ini ditentukan survive apa.
Tidaknya ditentukan oleh kader dan pimpinan partai itu sendiri.
Nah, oleh karena itu ada dua ini.
Di satu sisi. Jadi ini mendayung dua karang.
Di satu sisi kita tetap mendukung pemerintahan Jokowi.
Yang di satu sisi harusnya.
Mempersiapkan diri.
Nanti saya tanya ke Mas Toto.
Nah, di sini masing-masing harus saling menghormati.
Juga tetap melakukan komunikasi komunikasi dengan partai lain.
Yang juga punya calonnya sendiri.
Golkar, Gerindra, mungkin juga nanti PDIP begitu.
Jadi ini adalah bagian dari edukasi politik kepada publik.
Oke, jadi menurut Gus Coy saat ini.
Ada partai-partai di dalam koalisinya Pak Jokowi.
Yang tidak menghormati pilihan politik dari rekan rekan koalisinya begitu.
Logikanya tidak begitu.
Kan tadi Anda sebutkan harus saling menghormati. Berarti Saling menghormati.
Ya sudah, tidak usah dibuat kesimpulan seperti itu.
Tapi merasa nggak sih bahwa pilihan politiknya ini?
kita sudah bersama sama dalam keadaan politiknya
Satu rumah koalisi.
Tapi kok kayaknya pilihannya ketika nanti akan berkontestasi.
Masa Nasdem nggak merasa kayak begitu?
Ya, publik memang sudah tahu.
Partai apa yang.
Ini ada di sini loh, masa disebutkan aja. Kita.
Tapi saya tidak perlu mengatakan itu.
Tapi Nasdem yakin ya?
Bahwa presiden tidak akan terprovokasi gitu.
Ingin menjaga stabilitas dari payung koalisinya ini.
Ya paling tidak sekarang.
Kemarin kan Rebo Pon.
Kata Ngabalin Rebo Pon ada reshuffle.
Berarti presiden tidak terprovokasi.
Berarti presiden tidak terprovokasi kalau menurut Bang Nurdin.
Tapi terlepas dari semua itu.
Bagi kami pedoman di dalam Nasdem.
Presiden ketemu Pak Surya itu menjadi patokan kami.
Jadi garisnya adalah mendukung Jokowi pemerintahan ini sampai 2004.
Kami mempersiapkan diri untuk pemilu.
Dengan Presiden Anies Baswedan.
Oke, itu pilihannya Nasdem.
Itu kepercayaan dirinya Nasdem.
Mas Rifki, Presiden tidak terprovokasi tampaknya dengan desakan PDI Perjuangan.
Padahal yang bilang udah sekjen PDIP Mas Hasto.
Ketua DPP Pak Jarod.
Kalau menurut Golkar sebagai partner koalisinya PDIP dan juga Nasdem begitu ya.
Sebetulnya pilihan politik itu adalah hak pribadi masing masing partai.
Tidak boleh saling mencampuri, tidak boleh saling mengintervensi.
Meskipun sama-sama dalam satu payung koalisi.
Yang pertama, PDI Perjuangan itu tidak pernah mengintervensi presiden.
Apalagi memprovokasi presiden.
Mendesak presiden mereshuffle kabinetnya? Tidak ada bakat provokator di PDI Perjuangan.
Kita punya sejarah panjang sebagai partai politik.
Kita kemarin baru merayakan hari ulang tahun ke-50.
Dinamika politik Indonesia kita tahu persis.
Dan kita memahami konstruksi konstitusi.
Bahwa kita berada dalam sistem presidensial.
Di mana seluruh pembantu pembantu presiden.
Para menteri sebagaimana ketentuan pasal 17 konstitusi.
Itu sepenuhnya merupakan kewenangan presiden.
Untuk membongkar pasang, mengganti, dan seterusnya.
Tugas kami partai politik, termasuk kami kami yang menjadi anggota DPR RI.
Adalah melaksanakan tugas konstitusional lain.
Melakukan pengawasan dan seterusnya.
Yang kedua, seluruh anggota kabinet.
Para menteri, para pembantu presiden.
Ketika sudah menjadi anggota kabinet.
Betul merupakan bagian dari partai politik.
Ketika dia merupakan anggota anggota partai politik.
Atau kader-kader partai politik.
Tapi sesungguhnya dia telah menjalankan fungsi fungsi.
Sebagai menteri negara.
Yang harusnya kita lepaskan.
Dari urusan urusan parsial kepartaian.
Nah, kebetulan yang menurut kacamata PDI Perjuangan.
Yang memiliki kinerja kinerja yang kurang positif.
Berdasarkan data yang tadi saya paparkan.
Dan tentu kalau kita paparkan lebih panjang.
Banyak data-data yang lain.
Kebetulan adalah kader Partai Nasdem.
Kalau kita perpanjang lagi yang lain.
Mungkin kita akan bisa kemudian memaparkan hal hal yang lain.
Kalau menteri-menteri dari PDI Perjuangan?
Kinerjanya juga bagus menurut PDI Perjuangan.
Ya, kita mengevaluasi diri terus.
Ya, kalau berdasarkan survei positif kok.
Oke, survei yang mana?
Termasuk surveinya Mas Toto, coba dicek juga.
Dan begini, elektabilitas partai itu juga kan.
Selalu secara reguler terus dilakukan survei. Ya.
Dan alhamdulillah, wa syukurillah, puji Tuhan.
Apakah linier kemudian kinerja Menteri PDI Perjuangan?
Dengan elektoral dari PDI Perjuangan.
Satu yang membuat persepsi positif itu.
Adalah kinerja Presiden Jokowi.
Dan kinerja para pembantu pembantu presiden.
Yang merupakan etalase partai.
Nah, itu pertama.
Yang kedua, kami tidak pernah mengintervensi kawan kawan koalisi.
Untuk mengurus rumah tangganya.
Kita silahkan saja itu.
Kita cuma ingin mengatakan.
Gotong royong yang kita bangun dalam pemerintahan.
Itu diikuti oleh sikap.
Itu silahkan ditafsirkan sendiri.
Kita punya indikator umum terhadap etika politik.
Etika politik. Bang Nurdin, apakah kemudian.
Merasa sebagai bagian dari partai koalisi.
Ada anggota koalisi yang melanggar etika politik.
Seperti yang tadi disampaikan.
Oleh PDI.
Adalah tidak hanya dalam konteks untuk pencalonan Pak Jokowi.
Tapi dalam konteks untuk membangun bangsa.
Jadi ketika konteksnya untuk mendukung semua program.
Itu adalah kewajiban daripada seluruh koalisi.
Tapi berbicara dalam konteks politik lain.
Dalam persiapan untuk 2024.
Itu tidak ada hal etika yang dilanggar.
Jadi tidak ada etika politik yang dilanggar?
tidak ada setakat dengan lorika
So, itu ranahnya daripada partai. Undang-undang kita.
Agustus kita mengatakan.
Presiden dicalonkan oleh partai politik.
Atau gabungan partai politik.
Jadi itu berarti kewajiban partai politik.
Untuk mencari seorang pemimpin.
Yang dianggap bisa memimpin bangsa ini.
Itu adalah ranahnya partai politik.
Tapi karena ada presidential threshold.
Maka perlu koalisi.
Tapi ketika sudah masuk koalisi.
Maka kewajiban daripada partai.
Untuk mendukung visi misi presiden.
Etika mana yang dilanggar?
Ketika Golkar misalnya.
Munasnya sudah menetapkan Pak Erlangga sebagai calon presiden.
Apakah ada etika yang dilanggar?
Dan apakah kita komunikasikan kepada koalisi?
Kepada presiden tidak.
Gerindra sudah mencalonkan Pak Prabowo. Pak Prabowo.
Juga menteri.
Yang tidak beretika menurut saya adalah.
Kalau menterinya yang calon presiden itu.
Sudah resmi kemudian tidak mundur.
Jadi nanti Pak Erlangga akan mundur.
Kalau saya sebagai kader Golkar.
Apabila
Disaksikan loh banyak orang nih Bang Nurdin.
Ini episode berikut tolong dibahas. Saya wakil ketua umum.
Kalau Pak Erlangga sudah resmi calon presiden.
Maksudnya cukup partai yang mendukung beliau itu.
Untuk apa? Supaya konsentrasi.
Untuk menjadi calon presiden untuk menang.
Jangan terbelah pemikiran beliau.
Di pemerintahan dan calon.
Masalahnya sudah ada putusan MK.
Yang membolehkan menteri itu cuti aja, nggak perlu mundur dari kabinet.
Kalau mau maju capres Nggak apa-apa, keputusan itu tidak salah.
Etika supaya fokus.
Supaya jangan terbelah.
Jangan terpecah pikiran beliau.
Kemudian sebagai calon presiden.
Apalagi kita menghadapi krisis.
Situasi yang tidak menentu.
Jadi kalau saya, kalau Pak Airlangga sudah resmi calon presiden.
Saya menyarankan beliau mundur.
Itu nanti episode berikutnya kita akan.
Mundur berarti kan ada reshuffle, mengganggu stabilitas.
Itu faktor lain. Itu faktor lain. Oke.
Ini Mbak sedikit lagi ya.
Pak.
eh eh eh
Apa Fikri mengatakan bahwa.
Rifki mengatakan bahwa kinerja.
Untuk perbaikan kinerja pemerintah.
Ada menteri yang kinerja kurang bagus.
Kalau itu tapi itu evaluasinya tidak hanya dari partai.
Evaluasinya dari tim beliau juga kan ada.
Ada macam-macam tim yang dibentuk oleh beliau.
Yang mengevaluasi kinerja.
KPI-nya harus jelas. Oke.
Oke, saya mau ke Mas Sato.
Soto.
Anda melihat presiden belum.
Saya tidak bilang tidak jadi ya atau batal ya.
Presiden belum mereshuffle kabinetnya.
Rabu Pon 1 Februari kemarin ini faktor apa?
Apakah karena memang tidak ingin terprovokasi?
Oleh desakan PDI Perjuangan.
Atau mungkin setelah ketemu tadi.
Pak Surya dengan Pak Jokowi.
Jadi jaraknya terlalu dekat atau bagaimana, Mas Toto?
Sebetulnya ini kan bermula.
Dari patokan yang dibuat oleh persepsi.
Sebagian publik sendiri bahwa reshuffle pasti.
Rabu Pon ketika diuji dalam ramainya.
Isu ini kebetulan tanggalnya.
Februari. Lalu kemudian.
Orang berhitung lagi 15 Februari ada Rabu Pahing.
Maret ada Rabu Pon lagi.
Ini kan asumsi yang memang sebelumnya.
Ada patternnya ya.
Artinya terlalu banyak hal-hal kompleks yang kita bisa.
Baik dalam analisis politik.
Atau analisis weton tadi gitu ya.
Itu yang pertama. Jadi menurut saya.
Kita nggak bisa mengatakan.
Sebuah kegagalan skenario.
Karena skenario ini masih spekulasi.
Dari publik sendiri gitu.
Yang kedua, kenapa sih ini jadi ramai?
Sebenarnya apa yang disebut dengan reshuffle.
Dalam konteks zakon kabinet dan sistem.
Presidensial yang sesungguhnya.
Ini peristiwa yang biasa saja.
Seperti seorang CEO bisa memecat karyawannya.
Kapan pun, sehari dua kali pun bisa.
Sampai hari terakhir.
Sebelum dia lengser pun bisa.
Ini hal yang biasa saja.
Tapi faktanya realita politiknya kan adalah.
Kita menganut sistem presidensial.
Yang membuat presiden.
Dari satu sisi itu juga bagi-bagi.
Sehingga variabelnya bukan tentang capability saja.
Ada C yang kedua nih.
Itu yang menyebabkan reshuffle kemudian.
Selalu lebih menarik dibahas.
Artinya kita nggak bisa menafikan.
Kabinet sudah terbentuk karena koalisi juga.
Ada juga alasan reshuffle.
Jadi ada definisi tata ulang kinerja.
Ada definisi tata ulang koalisi.
Nah, ini kan berbarengan.
Isunya menjadi menarik.
Karena ada sebuah momen politik.
Ada sesuatu yang berbeda.
Antara hubungan Surya Paloh dengan Jokowi.
Atau Nasdem dengan.
Beberapa partai pendukung koalisi lain.
Gus Coy dengan mengatakan sempat beberapa bulan.
Tidak bertemu artinya kan mengakui.
Ada sesuatu yang sempat berbeda.
Gak ditemuin sama presiden.
Bagaimana Tahu kita dari mana Nana? Artinya kita sekarang mencoba.
Jokowi ini sekarang.
Seperti apa sih?
Dalam menilai kinerja, termasuk.
Dalam menilai keretakan koalisi.
Nah, ini yang jangan sampai.
Semuanya mendikte Jokowi.
Tadi PDI Perjuangan.
Betul tidak boleh mendikte Jokowi.
Dengan logika etika berkoalisi.
Yang dimiliki oleh teman-teman PDI Perjuangan.
Nasdem juga tidak bisa mendikte.
Jokowi untuk kemudian.
Memberikan penilaian sesuai dengan.
Logika yang dibangun Nasdem.
Kan yang menjadi menarik begini, ada grey area di sini.
Ketika ada peristiwa.
Deklarasi Anies Baswedan. Kebetulan.
Anies Baswedan persepsinya dianggap antitesis.
Jokowi. Kalau saya bukan melihat itu.
Yang jadi pertanyaan dalam.
Kode etik berpolitik itu bukan tentang.
Porsinya sama, bobotnya sama dengan.
Prabowo dengan Erlangga yang juga sudah dideklarasikan.
Intens berkomunikasi dan.
Sepertinya akan berkoalisi dengan.
Yang jelas dalam logika tata negara.
Membedakan partai oposisi atau tidak.
Itu adalah bagaimana mereka melihat rezim ini.
Berbeda cara pandangnya dengan saya.
Terbukti kok kebijakan penyesuaian harga BBM.
Kebijakan IKN sama.
Nggak salah dong kalau kemudian.
Ada partai lain mengatakan.
Kalau Anda sudah intens berkomunikasi.
Dengan dua partai oposisi.
Ya lebih baik Anda mundur saja misalnya.
Itu pernah ditunjukkan oleh PAN pada tahun 2000.
Menggunakan logika yang berbeda.
Itu yang menurut saya sekarang terjadi.
Jadi kita sekarang sedang menunggu.
Logika Jokowi ini seperti apa?
Apa yang dipakai oleh Pak Jokowi?
Menjadi katalisator untuk mereshuffle.
Kabinetnya begitu ya. Betul.
Apakah kemudian tadi analogi
Ataupun analisis yang disampaikan oleh Mas Toto.
Nasdem bagaimana tanggapannya, Gus Coy?
Ya itu tadi.
Ada katalisator yang sekarang sedang dipikirkan oleh.
Karena Nasdem lebih banyak.
Dalam tanda kutip.
Mau berkoalisi dengan dua partai oposisi.
Sebetulnya bukan faktor Anies Baswedannya ya.
Tapi faktor dua partai.
kalau anies baswedan bobotnya sama dengan
Dua partai oposisinya ini.
Yang harusnya Nasdem mungkin komunikasi dulu.
Dengan partai-partai koalisi di dalam.
Koalisi yang dibentuk oleh kawan kawan.
Di dalam koalisi itu juga komunikasi.
Sehingga menuntut Nasdem harus.
Koalisi dengan mereka.
Masalahnya kan Gerindra PKB satu payung koalisi.
KIB satu payung koalisi.
Koalisi yang kita bangun ini kan untuk ke sana.
Untuk 2024, bukan hari ini.
Meskipun ini bisa.
Jadi satu, yang kedua.
Kita katanya tidak mengenal oposisi.
Kan itu kuncinya.
Mereka hanya di luar pemerintahan.
Apa yang salah?
Ketika membangun kerjasama.
Dengan partai di luar pemerintahan.
Hari ini, tapi itu konteksnya adalah 2000.

Toh hari ini senantiasa.
Dan kita buktikan di lapangan.
Bahwa tidak pernah ada DPR yang
DPR Nasdem mengkritik kebijakan.
Jokowi. Tidak ada.
Termasuk kenaikan BBM.
Ada partai koalisi.
Tentang kenaikan BBM. Nasdem tidak.
Malah paling depan untuk membela.
Nana menurut saya ya.
Ini buat pembelajaran politik, Gus ya.
Dalam konteks substansi kepada publik.
Ketika Nasdem mengatakan.
Kami berbeda kok dengan Demokrat dan PKS.
Misalnya dalam konteks IKN atau.
Penyesuaian harga BBM.
Jelas kami komitmen terhadap pemerintahan Jokowi.
Pertanyaannya buat publik adalah.
Lalu ngapain Anda koalisi dengan dua partai?
Yang jelas-jelas berbeda dengan Anda.
Apa yang sedang Anda bawa dalam konteks nilai?
Ini kan kita bukan sedang berbicara loyal atau tidak doang dengan.
Tapi berbicara mengenai bagaimana.
Pilihan sikap didasarkan pada.
Nilai-nilai dan prinsip-prinsip bertanggung jawaban pada konstituen.
Ketika berubah pun.
Selama bisa dipertanggungjawab.
Kenapa nggak diutamakan dulu?
Di dalam payung koalisinya Pak Jokowi ini? Kenapa harus keluar?
Itu kan pendapat masing-masing partai.
Apa yang salah?
Ketika isu misalnya.
Dua partai itu berbeda.
Dalam konteks IKN.
Itu kan sementara pendapat mereka.
Pembangunan infrastruktur oke.
kemudian nanti kita kerjasama dua ribu dua puluh empat
2024 dalam konteks koalisi perubahan.
Di sini kan ada diskusi.
Untuk dilakukan perubahan sebagai.
Nanti kan ada perdebatan di dalam.
Tapi dalam konteks keindonesiaan.
Bukan dalam parsial parsial seperti ini.
Dalam konteks ke depan.
Kita harus saling menyesuaikan.
Antara tiga partai ini.
Bagaimana kemudian bisa mendayung
Di dua karang dengan dua pilihan yang berbeda.
Ini menarik sekali.
Nanti kita harus teruskan tapi.
Harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di.